Anda kembali di Breaking News CNN Indonesia.
Kepergian Ani Yudhoyono meninggalkan duka.
Dan beberapa saat lalu koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana.
Berbincang dengan dua saudara Ani Yudhoyono.
Berikut cuplikan selengkapnya.
Bersama dengan dua orang terdekat dari Bu Ani Yudhoyono.
Kalau boleh saya katakan demikian.
Karena ini adalah kakak dan juga adik.
Yang menyertai perjalanan kehidupan Bu Ani.
Dari mulai kecil sampai dengan hari-hari terakhirnya.
Untuk itu saya ingin berbicara mengenai bagaimana sebetulnya.
Kesan dan apa yang kemudian tertinggal dari sosok Bu Ani Yudhoyono.
Halo Bu Tuti dan juga Bu Wiwi.
Ibu, bagaimana ini ada kabar duka dari Bu Ani?
Bagaimana keluarga menanggapi hal ini?
Kami sangat kehilangan sekali.
Atas meninggalnya kakak kami.
Ibu Ani Yudhoyono atau tepatnya.
Nama lengkapnya adalah Ibu Kristiani Herawati binti Sarwo Edi Wibowo.
Kami mendengar kondisi yang menurun dari Ibu Ani.
Dari dua kemarin pagi.
Akhirnya beberapa dari keluarga kami.
Mencari tiket untuk berangkat ke Singapura.
Untuk menemani keluarga Bapak SBY di sana.
Tetapi saya tetap tinggal di sini.
Karena saya mendampingi ibu saya.
Yang saat ini juga kondisinya kurang bagus.
Beliau pasca stroke setelah 6 bulan pasca stroke.
Dan kami sudah mendengar.
Kami menyampaikan kepada Ibu tadi.
Dari kemarin maupun tadi pagi.
Waktu beliau meninggal.
Ya, kami sudah bertangis-tangisan.
Karena kebetulan yang ada di sini baru saya.
Sedangkan kakak saya sudah di airport mau berangkat ke Singapura.
Yang lain sudah di sana.
Adik saya juga ada yang sudah mau berangkat ke Singapura.
Walaupun kami tahu bahwa kita semua ini.
Kapan akan dipanggil, kita tidak bisa menolaknya.
Tapi kami sangat sedih kehilangan beliau.
Ibu, kalau kondisi Ibu Ageng mendengar kabar wafatnya Bu Ani,
Seperti apa saat ini kondisi Ibu Ageng sendiri?
Tadi siang, tepatnya pagi ya.
Kalau nggak salah kalau di sini jam 10 lebih ya.
Karena saya sudah mendengar Ibu Ani itu sudah semakin menurun.
Saya minta izin pada ibu saya.
Ibu, saya ingin doa dulu.
Saya ngaji, saya bacakan Yasin untuk kakak saya.
Saya kecilkan, saya tidak mau terima telepon.
Setelah itu selesai saya membaca, kemudian saya buka.
Ternyata kakak saya dari Singapura sudah telepon mengatakan.
Kalau beliau sudah tidak ada.
Akhirnya saya pelan-pelan mendekati ibu saya.
Terus saya katakan, "Ibu, Ibu sudah ikhlas kan?" Saya bilang.
Gitu. Iya ikhlas.

Ibu saya, "Ibu, Mbak Ani sudah nggak
Beli nangis.
Beliau menangis lama sampai menangis.
Jadi 192 sampai 102.
Untung tadi dokter langsung datang ke sini.
Untuk memeriksa beliau dan kami langsung kasih obat.
Alhamdulillah sekarang pelan-pelan beliau sudah mulai bisa menerima.
Dan bisa.
Terus kemudian bisa turun tensinya.
Apakah nanti ada rencana untuk menyusul ke Singapura?
Atau menunggu di kediaman ataukah ke Cikeas, Ibu?
Mungkin kalau untuk menyusul ke Singapura sudah kita batalkan.
Karena kondisinya tadi siang pun kami sudah ada di airport.
Untuk berangkat ke Singapura.
Sebelum check-in, ternyata ada berita bahwa Ibu Ani meninggal dunia.
Kami langsung menangis di airport.
Tapi langsung kami batalkan kunjungan kami ke Singapura.
Jadi kita berbagi sebagian adik-adik di sana.
Sebagian lagi akan menyambut kedatangan Ibu Ani di sini.
Ibu sebagai kakak tertua dari Ibu Ani Yudhoyono.
Apa sebetulnya yang paling Ibu ingat dari sosok Ibu Ani?
Yang paling saya ingat, Ibu Ani ini orangnya satu periang.
Kedua, dia orangnya tegas.
Jadi kalau cerita apa pun itu selalu ekspresinya itu ekspresif sekali.
Jadi kita semua senang apa mendengarkan, apa seperti nanggepin gitu loh.
Jadi kalau Bu Ani yang cerita jadi cerita yang biasa jadi seru gitu.
Jadi kita bisa tertawa-tawa kalau Bu Ani yang cerita.
Kenangan itu sangat manis, sulit untuk kita bisa lupakan.
Jadi sosoknya cukup menyenangkan karena ceria begitu ya Ibu.
Kalau yang saya dengar ini kan jaraknya tidak terlalu jauh ya.
Satu dengan yang lainnya tujuh bersaudara.
Satu tahun satu tahun ini kalau dengan Ibu Tuti dan Bu Ani gitu.
Kalau Bu Tuti, apa kenangannya nih ketika mungkin masih kecil maupun masih remaja dengan Bu Ani?
Karena kan setiap hari bersama dengan Bu Ani, apa yang tertinggal dari Bu Ani?
Pada waktu kecil mungkin sama-sama bandelnya.
Kemudian remaja.
Saya ingat beliau memang pembawaannya menyenangkan.
Banyak juga yang senang dengan beliau.
Kalau misalnya dia nggak mau dengan ada seseorang yang datang untuk mendekati dia.
Kalau nggak mau, saya disuruh keluar.
Saya yang menolak, entah bagaimana caranya, pokoknya kamu yang tolak.
Jadi saya itu yang diberikan beban seperti itu.
Tapi yang jelas beliau memang pintar dari kecil.
Saya kalau tidak bisa dalam suatu hal pelajaran.
Beliau yang akan mengajarkan.
Dan seperti guru kalau ngajar.
Kita langsung begitu ngerti, begitu diterangkan oleh dia.
Langsung mengerti dan alhamdulillah besoknya ulangan dapat nilai paling bagus.
Kalau boleh saya tahu, apa sebetulnya pelajaran yang paling dikuasai Bu Ani?
Kalau tadi Bu Tuti bicara bahwa beliau seperti guru gitu.
Kalau bisa mengajari adik-adiknya untuk belajar?
Tapi ya memang bakatnya mungkin.
Sampai ayah saya bilang, kamu kalau jadi dulu ayah saya ketua BP7.
Ayah saya bilang kalau kamu jadi apa ya, manggala ya.
Widya Iswara. Menjadi Widya Iswara kamu pintar kali gitu.
Karena beliau pandai sekali menerangkan.
Jadi nggak ada pelajaran khusus gitu. Mungkin kimia, Bu, betulkah? Kimia?
Betul. Ya, beliau lah yang mengajarkan saya kimia, salah satunya itu.
Kalau dengan Bu Wiwi, terakhir kapan Bu Ani bertemu dengan Bu Wiwi?
Maupun mungkin dengan keluarga bersama-sama begitu?
Terakhir saya bersama-sama dengan Ibu Ani ya.
Waktu di Singapura tahun baru kemarin.
Jadi kami berjalan-jalan seperti jadi ingat seperti waktu kita masih kecil.
Beliau sudah bukan ibu negara.
Kita juga sudah tua-tua begini tapi masih seperti dulu lagi.
Jadi saya senang sekali, tidak tahu rasanya kok seperti dekat sekali terakhir itu.
Malam tahun baru, tanggal 31, tanggal 1, tanggal 2 di Singapura.
Sama-sama dengan Ibu Ani dan Pak SBY juga.
Ini kondisi Ibu Ani saat itu masih baik atau bagaimana?
Tidak ada tanda-tanda apa pun.
Tidak ada gejala-gejala apa pun.
Kita bercanda atau ya sepertinya happy sekali kita semua dan sehat kita semua.
Termasuk Ibu Ani.
Kalau Bu Tuti terakhir bertemu dengan Bu Ani kapan?
Saya bertemu Bu Ani itu terakhir kalau tidak salah tanggal 2 Februari.
Sebelum beliau pergi ke Singapura untuk berobat.
Jadi beliau datang menengok ibu saya.
Waktu itu ke rumah saya karena ibu saya habis sakit tinggal di rumah saya.
Terus kemudian beliau habis cek lab.
Terus saya tanya, "Mbak, kenapa tangannya?"
Oh, hasilnya gimana? Belum tahu.
Terus kemudian beliau menerangkan kepada saya pas makan siang.
Bilang, kok makan kamu seperti itu, saya suguhi makanan, kamu nggak makan ini.
Enggak, saya ada diet.
Jadi saya dari dokter pokoknya harus makannya seperti ini, katanya gitu.
Tapi saya alhamdulillah tidak merasa lapar.
Terus kemudian sore-sore ibu itu menyampaikan di WhatsApp grup keluarga bahwa hasil labnya jelek.
Terus kemudian periksa ulang ke RSGS.
Ternyata hasilnya sama jelek.
Akhirnya beliau langsung berangkat malamnya ke Singapura.
Itu yang terakhir ketemu saya karena beliau menyempatkan untuk menengok ibu.
Kebetulan ibu waktu itu tinggal di rumah saya.
Kalau dengan Bu Ageng, apakah setelah itu tidak ada pertemuan lagi atau ada sempat bertemu?
Jadi karena memang setelah itu beliau berobat di Singapura dengan intensif dan memang susah ya.
Kalau saya masih bisa menengok ke sana.
Tetapi kami hanya dari luar.
Kami tidak bisa berpelukan yang saya ingat.
Beliau mengatakan, saya ingin peluk kamu.
Itu yang membuat saya menangis.
Saya waktu itu sempat menengok ke sana.
Tapi tidak bisa masuk juga ke ruangan.
Tidak bisa mendekat kepada beliau.
Waktu bulan April ya, Novia.
Bulan April kalau nggak salah.
Itu yang ya, nggak bisa mama juga bicara sama ibu.
Karena memang saat itu kondisinya memang tidak diperkenankan untuk bisa bertemu muka ya Bu ya.
Bertemu langsung dibatasi.
Harus dibatasi kaca.

Ibu, kan banyak sekali yang kemudian menyaksikan bagaimana ketika Bu Ani menjadi sosok ibu negara.
Ketika itu banyak juga yang menyatakan bahwa Bu Ani ini kan kalau bicara ceplas-ceplos.
Kalau di mata keluarga, apakah memang demikian sejak kecil atau semenjak jadi ibu negara?
Ya memang itulah pembawaannya dari kecil.
Jadi tidak ada perubahan sebetulnya.
Dari kecil sudah terbiasa seperti itu.
Kadang diseringi dengan lucu-lucu begitu.
Pokoknya banyaklah bumbu-bumbu dalam ceritanya.
yang membuat apa yang saya lakukan itu tidak terjadi
Apa yang dikatakan atau disampaikan menjadi hidup.
Dan orang selalu ingat apa yang dikatakan.
Memang begitu dari kecil.
Jadi memang pembawaannya tegas seperti itu ya Bu ya.
Sehingga tadi kalau tidak salah Pak Sarwadi juga sempat menyarankan.
Kalau bisa jadi apa tadi, Bu?
Karena beliau tuh kalau ngajar pinter.
Karena memang pembawaannya yang begitu tegas, tapi juga ceria dan juga cerdas ya Ibu ya.
Kemudian yang mungkin yang terakhir Ibu ada yang ingin disampaikan.
Kepada masyarakat mengenai Ibu Ani, wafatnya Ibu Ani hari ini.
Kami atas nama keluarga mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Atas segala doa dukungan dari seluruh masyarakat Indonesia.
Yang telah mendoakan kesembuhan Ibu Ani.
Tapi kita harus bisa menerima semuanya karena ini semua sudah kehendak Allah.
Kami percaya bahwa inilah yang terbaik.
Yang terbaik, jadi beliau sudah tidak sakit lagi.
Terima kasih sekali.
Tetap kami minta doa.
Semoga keluarga beliau, kami semua tetap diberikan kekuatan di dalam menerima semua musibah ini.
Terima kasih banyak Bu Tuti dan juga Bu Wiwi sudah menyempatkan waktu.
Terima kasih semua mencintai Ibu Ani. Terima kasih.
CNN Indonesia Breaking News masih akan segera kembali.
Usai jeda berikut, tetaplah di CNN Indonesia.